Kamu memang sosok yang orang yang romantis.
Setia sama istri kamu.
Nanti di dunia nyata.
Semoga aja aku bisa ketemu.
Sama laki-laki seperti kamu, Raja.
Pasti hidup aku bakal bahagia.
sama laki laki seperti kamu
Saya udah tanda tangan kontrak kerja sama kita.
Aku tuh makin sedih lihat Raja.
Aku bukan nggak setuju, Mas, Putri dirawat di rumah.
Nanti ya di rumah ini.
Terus tiba-tiba Putri itu.
Kasian nanti Raja juga yang ngedrop.

Tapi kan Raja ngambil keputusan itu nggak mungkin sembarangan.
Dia pasti udah pikirin dan dia udah tanyain juga.
Dan konsultasikan ke dokternya.
Ya tapi kan dokter juga bisa aja salah.
Mama lihat dong gimana tadi ekspresinya, dia bahagia banget.
Waktu ngomongin masalah ini.
Selama ini demi kebaikan raja dan putri.
Dan sekarang kita.
Tugasnya hanya berdoa.
Untuk kesembuhan Putri.
Lagi-lagi tengkuk aku merinding.
Aku seperti bisa merasakan Putri ada di samping aku.
Tapi kenapa aku ngerasa
Putri sering mendatangi aku.
seperti orang yang udah mencari aku
Meninggal.
Aku ngerasa kalau aku tuh.
Pernah naikin mobil ini sama kamu.
Apa jangan-jangan di dunia nyata?
Aku emang ada hubungan ya sama kamu ya?
Ini figura fotonya Pak Raja yang sudah saya pesan. Oh iya, terima kasih ya, Mas.
Kamu bisa lihat aku?
Kamu harus lebih kuat hari ini.
Dan kamu harus bertahan.
Karena aku tahu kamu tuh perempuan yang sangat kuat.
Jadi Raja beneran bisa ngeliat aku.
Mbak, mbak, maaf.
Itu kayaknya agak rusak.
Di ujungnya tuh bingkainya, figuranya coba lihat deh.
Oh iya mas, figurannya masih lecet nih, belum sempurna.
Kalau misalnya bos saya tahu, nanti dia bisa marah.
Emangnya fotonya siapa sih, Mbak?
Ini foto keluarganya Pak Raja sama istrinya, Pak.
Ah, iya Mbak, bener.
Tuh ujungnya kelihatan banget lecetnya tuh.
Tolong dibenerin lagi ya, Mas. Ya udah.
Maaf ya, Pak, saya benerin lagi figurannya.
Baru aja mau lihat istrinya Raja.
Dari tadi malah ditutupin terus.
Pasti istrinya Raja tuh cantik banget.
Sampai-sampai raja itu bisa cinta mati sama istrinya.
Maaf ya Pak Bima, jadi keganggu gara-gara urusan figura.
Sebentar ya, Pak.
Halo ya, selamat pagi.
Sebentar, Pak.
Raja, kamu bener-bener bisa lihat aku, Raja.
Setiap aku melihat cincin ini.
Aku ngerasa kamu tuh ada.
Aku pikir aja ngomong sama aku.
Ternyata dia lagi kangen sama istrinya.
Kamu memang sosok yang orang yang romantis.
Setia sama istri kamu.
Nanti di dunia nyata.
Semoga aja aku bisa ketemu sama laki-laki seperti kamu, Raja.
Pasti hidup aku bakal bahagia.
You.
Oh iya, Pak.
Bima.
Barusan.
Raja menitipkan.
aku bisa mencoba
Lama.
Kopi kontrakan.
Bapak.
Bisa.
aku bisa mencoba
Iya.
Ini yang saya butuhkan.
aku bisa mencoba
aku bisa mencoba
aku bisa mencoba
aku bisa mencoba
aku bisa mencoba
aku bisa mencoba
aku bisa mencoba
Buka.
Entar.
aku bisa mencoba
Nih.
aku bisa mencoba
Ngapain Ayu di dalam mobilnya Raja?
Ini pasti dia bingung nggak bisa keluar dari mobilnya Raja.
Bima liat aku gak ya?
Udah Bima tolongin aku dong.
Eh, Pak Raja.
Tadi udah diurus sama sekretaris gue?
Oh, udah beres nih, Pak.
Udah saya terima.
Mobilnya bagus banget ya, Pak ya.
Keren, sama kayak yang punya.
Saya dari dulu pengen banget pengen punya mobil yang kayak begini.
Tapi belum ada rezekinya, Pak.
Mudah-mudahan ntar lagi.
Tapi dalamnya juga bagus, Pak.
Eh, boleh, boleh.
Dalamnya, iya dalamnya lumayan luas sih.
Kalau untuk ukuran keluarga.
Keren, Pak, interiornya bener.
Dicek lagi.
Barangkali sekretaris gue salah.